Itu di dalam pengumpulan data kami berdiskusi dengan perwakilan beragam kementerian dan lembaga.
Terus sebenarnya aku di THB itu cuma 2 tahun.
Saya mendatangi rumah produksi milik Lamun.
Om, kalau di sini nih Om.
Saya cuma kena hidung ini kan.